Belasan investor Arab Saudi menandatangani nota kesepahaman dengan investor Indonesia.
Sebagai investor melirik sektor real estate dan pariwisata bernilai triliunan rupiah.
Rabu siang, 200 investor Arab Saudi kembali bertemu dengan investor Indonesia.
Dalam Saudi Arabia Investor Forum pertama di Indonesia.
Investor Arab dan investor Indonesia menandatangani nota kesepahaman.
Salah satu investor Indonesia menilai bidang pariwisata akan mampu meraup keuntungan hingga 2 triliun rupiah dalam 10 tahun.
Untuk mengelola resort itu biasanya ada pembangunan dulu.
Pembangunan itu kalau nilai dari resort itu dalam bentuk area.
Dia membangun butuh waktu antara 4 tahun full dengan biaya penuh dari mereka.
Setelah 4 tahun terbangun, butuh proses produksi, proses menjalankan resort itu.
Tahun kemudian pengembaliannya.
Jadi total antara 4 tahun pembangunan, 6 tahun produksi, resort itu diolah.
Sehingga dalam waktu 10 tahun itu harapannya return of investment.
Setelah 10 tahun break even point.
10 tahun kemudian mereka mendapatkan break even point lagi.
Atau bisa dibagi hasil atau kerjasama dengan 70 adalah Indonesian,
Adalah pro mereka sebagai investor.
Yang 30 adalah Indonesia.
Setelah 10 tahun.
Bisa dibalik 70 Indonesia, 30 mereka.
Para investor Arab melihat potensi besar pada sektor real estate selain pariwisata.
Indonesia is one of the fastest growth in all economy, especially in real estate.
We think there will be a lot of opportunities.
So we supposed to get this يعني chance.
Duta Besar Arab Saudi untuk Indonesia dan Ketua Real Estate Arab Saudi di Indonesia akan meneruskan forum ini pada tahun selanjutnya.
Langkah bisnis ini merupakan bagian dari upaya Arab Saudi memperluas jaringan bisnis dan mengurangi ketergantungan terhadap minyak bumi.
Vina Nabilah, Jakarta.